Alhamdulillah, setelah 2 tahun akhirnya para jemaah calon haji Indonesia bisa berangkat ke Tanah Suci.
Kebayang ya gimana haru dan senangnya bisa berangkat ke rumah Allah.
Tahun ini Indonesia dapat kuota haji sebanyak 100.051 jemaah dari pemerintah Arab Saudi.
Jemaah haji kloter pertama berangkat pada 4 Juni 2022 dan secara bertahap hingga total ada 241 kloter dari seluruh Indonesia.
Tapi berhubung masih dalam kondisi pandemi, ada beberapa syarat nih yang harus dipenuhi para jemaah sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Untuk memperlancar pelaksanaan ibadah haji, Badan Pengelola Keuangan Haji (BPKH) mengklaim subsidi bagi para jemaah tahun ini mencapai 41 juta rupiah per orang dari hasil penambahan nilai manfaat pengelolaan keuangan haji.
Subsidi lebih besar karena adanya kenaikan harga tiket dan pajak dari Arab Saudi.
Rencananya BPKH juga akan memberikan sebagian uang saku jemaah dalam bentuk non-tunai.
Tujuannya untuk mengurangi.
Risiko kehilangan, juga faktor kepraktisan.
FYI, karena cuaca di Arab Saudi pada saat puncak haji nanti diperkirakan memasuki cuaca panas ekstrim.
Para jemaah diimbau untuk jaga kondisi fisik agar terhindar dari serangan panas yang berbahaya.
Asupan mineral yang cukup jadi kunci agar para jemaah terhidrasi dengan baik.
Selamat menunaikan ibadah haji.
Semoga rangkaian ibadah di Tanah Suci dapat dilancarkan dan kembali ke tanah air dalam keadaan sehat walafiat.